Kebetulan ketemu kamu di sini.
Tapi maaf Bang Ramadi, saya buru-buru.
Saya harus ngajar anak-anak jalanan soalnya.
Oh, nah, itu dia tujuan saya ke sini.
Gara kamu sih kebanyakan bercanda.
Kok las sih?
Dia pasti cemburu tuh.
Kok lo yang disalahin sih, Bang Robi?
Pasti dia mikir kita ada apa-apa lagi.
Sana temenin Mang Ojo aja.
Ih, kok dikit-dikit Mang Ojo, Mang Ojo terus sih?
Buat apa sih lagian Bang Robi harus kayak gitu segala sama Rum?
Emangnya dia pikir Rum bakalan cemburu apa?
Orang enggak juga.
Justru malah Rum tuh ngerasa bersalah banget sama Bang Robi.
Pasti tadi Rum udah ngeganggu kan kesenengan Bang Robi.
Yaelah, cemburu amat sih jadi orang.
Siapa yang cemburu sih, Bang Robi?
Bukan lo lah, tapi Rumana.
Ini juga gara-gara elu sih.
Kok gara-gara las sih?
Jelas-jelas Ella ke sini disuruh sama emak.
Ya disuruh bawa kue inilah.
Mana kenyang sih makan kayak gitu?
Ini Akiu sengaja bawain nasi timbal komplit sama rendang.
Khusus buat kamu.
Aku buat sendiri loh.
Ini belakangan aja.
Tik tik tik tik tik tik.
Enak aja lu buang.
Lu tau gak ini apa?
Ini kue buatan emak.
Ini simpan di sini, ini rantang lu, lu bawa pulang deh.
Aduh, Mas Robi kok tega banget sih?
Ini Tika sengaja bikin buat kamu, sayang.
Tik, bukan gue kagak ngargain.
Tapi kue ini datang di luar.
Kamu makan nasi rendang dulu.
Baru deh makan kue itu ya. Gimana? Oke?
Enggak usah, enggak usah.
Ayah lagi kagak pengen makan nasi.
Mending lo bawa pulang. Makasih banyak ya udah dibawain ya.
dikasih banget sama pak robi
Demen bener sih dia nangisin lo.
Kayak dia ngempanin aja.
Belum jadi suami, Robi sering bikin nangis loh.
Gimana kalau dia sudah jadi suami?
Pasti lu bakal bikin nangis tiap hari sama dia.
Udah, tinggalin aja dia.
Sayang tuh air mata lo.
Karena nangisin diri sendiri aja.
Nangis sendiri-sendiri.
Apa yang kudu lu tangisin?
Abah sama Umi itu emang gak pernah ngerti ya perasaan Rum.
Jadi Abah sama Umi juga gak bakalan tahu.
Kebetulan ketemu kamu di sini.
Tapi maaf Bang Ramadi, saya buru-buru.
Saya harus ngajar anak-anak jalanan soalnya.
Oh, nah, itu dia tujuan saya ke sini.
Mereka tuh pengen banget bisa ngeliat kamu ngajar ngaji anak-anak jalanan.
Kamu gak keberatan kan?
Boleh kan, Tante?
Udah yuk, kita bareng-bareng ya.
Nih, yang ini berapa nih?
lima belas boleh nggak bang
Bang, kalau gitu ini aja deh.
Beli ceker aja 3.000.
Nggak taunya beli ceker doang 3.000.
Jadi orang jangan pelit-pelit.
Ye, bukannya pelit, Bang.
Uangnya itu kudu dibagi-bagi.
Pan laki aye belum bayaran.
Kerja di mana sih?
Ini kan muda.
Masa belum gajian sih?
Jualan bubur ikut orang.
Suami saya juga Bang Kodir.
Kejar tukang bubur sama Haji Sulam.
Tapi bayarnya lancar-lancar aja kok.
Memang bener, Pok.
Semua karyawan tukang bubur Haji Sulam.
Bayarannya bener kok.
Bahkan Haji Sulam itu.
Sering ngasih persenan.
Di luar gaji, Pok.
Ya ampun, Pok.
Haji Sulam itu ngasih uang.
Buat anak saya berobat.
Kok laki I kagak pernah sih dapet persenan?
Waktu ayah sakit aja.
Kagak ada tuh yang bantuin.
Haji Sulam bener-bener kagak adil, curang.
Masa yang lain lancar?
Bener-bener kagak adil.
Ane sudah punya kontrak politik.
Dengan calon gubernur, Ji.
Kalau dia kepilih.
Dia bakal bantu anak aneh pada pemilu Bupati Pulau Seribu.
Hubungannya sama saya apa?
Ente kan punya masa tukang bubur, Ji.
Kalau ente aneh naikin jabatan jadi kepala tukang bubur se-Jakarta.
Buat dukung calon gubernur Jakarta.
Yang punya kontrak politik dengan ane, Ji.
Salah satu tukang buburnya Pak Haji.
Aye ke sini mau nuntut keadilan.
Gak ada hujan, gak ada angin.
Emang keadilan apa sih yang mau minta?
Mpok menuntut apa dari saya?
Pak Haji jangan balik nanya deh.
Terus terang aja mau apa sih?
Bentar ya.
Mpok ini bukan cuma bikin kaget saya.
Tapi juga bikin bingung.
Mpok langsung datang marah marah.
Saya udah berbuat jolim apa sih?
Soalnya Pak Haji sendiri sih kagak adil sama laki aye.
Nah, tukang bubur yang lain udah dapat gajian.
Nah, laki ayah sepeser juga belum, man.
Maksudnya apa sih, Pak Haji?
Terus kagak bisa belanja buat makan.
Jangan bengong aja dong, Pak Haji.
Bayar tuh gaji laki aye.
Jangan cuman diperes doang tuh loh keringatnya.
Ji, ingat pesan Nabi.
Bayarlah upah pekerjamu sebelum kering keringatnya.
Nah, bener Ji.
Ingat martabat kita sebagai haji.
Gak gampang kita dapat gelar haji.
Jangan lu kotorin persoalan dunia seperti ini dong, Ji.
Nah, dengerin tuh Pak Haji.
Ji, sebagai pengusaha bubur ayam yang sukses.
Mestinya ente itu berusaha semaksimal mungkin.
Ningkatin kesejahteraan para pegawai ente.
Termasuk memenuhi kebutuhan primer.
Kebutuhan agamis, sosial, dan lain-lainnya.
Nah, bener tuh Pak Haji.
Tapi yang lainnya juga penting.
Belanja, bayar listrik, terus bayar kontrakan rumah deh tuh.
Nah, ini penting ente ketahui, Ji.
Bahwa agama kita melarang mengeksploitasi kebodohan buruh.
Untuk kepentingan pribadi.
Kepentingan kelompok ataupun kepentingan politik.
Insya Allah nggak sampai ke sono.
Nggak sampai ke politik, Pak Haji.
Alhamdulillah saya udah kelarin kok.
Kelar bagaimana sih?
Kalau laki aye udah gajian.
Aye kagak bakalan susah belanja.
Kayaknya emang preman deh, Mak.
Kasih tau si Sulam.
Ih, emak kasih tahu apaan?
Rum gak mau ah, Rum takut mak aja deh.
Gajinya.
Suruh kasih aja tuh mami nya.
Ini yang benar mana, Ji?
Haji bilang masalah gaji sudah kelar.